Dari Barisan Rakyat Indonesia Kawal Demokrasi, Barikade 98.
Tetap meneguhkan sikap, mengawal demokrasi, menjaga Indonesia.
Jadi sejak awal kami adalah aktivis lintas generasi.
Didominasi juga oleh teman-teman aktivis 98.
Yang turut melakukan perubahan di era.
Dengan menumbangkan rejim otoritarianisme Orde Baru.
Tentu kami ingin menjaga agenda-agenda reformasi.
Yang kita ketahui selama ini, agenda reformasi yang paling sulit ditegakkan sejauh ini adalah memang supremasi hukum.
Oleh karena itu, kami harus menjadi sahabat pengadilan.
Pada hari ini sikap kami tegas, jelas ya, menjadi sahabat pengadilan.
Karena apa? Kalau tidak ada kecurangan.
Kalau tidak ada hal yang mengganggu.
Proses demokrasi, prinsip-prinsip tidak dilanggar.
Tentu tidak ada perselisihan yang hari ini diadili di Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Karena ada perselisihan itulah, karena ada kecurangan itulah.
Terjadi perselisihan, oleh karena itu siang hari ini kita yang mewakili kawan-kawan.
Di seluruh jaringan aktivis 98 tanah air, mewakili mereka semua memberikan dukungan.
Ya, dukungan tegas kepada para hakim konstitusi untuk bisa memutus perselisihan Pilpres ini seadil-adilnya.
Dan saya yakin sikap kenegarawanan para hakim konstitusi kita sangat tegas dan jelas.
Kita akan lihat semua nanti pertimbangan-pertimbangan masing-masing, apakah nanti ada dissenting opinion atau tidak.
Kita akan lihat semua di tanggal 22.
2 April, hari Senin besok, pengambilan keputusan.
Dan saya rasa ini pendidikan politik dan hukum yang baik sekali buat rakyat Indonesia.
Karena apa? Apa pun yang diputuskan secara hukum itu sifatnya nanti adalah inkrah.
Ya, bukan soal kalah menang proses demokrasi kita.
Tapi jangan sampai proses demokrasi kita dicederai oleh semangat busuk, semangat jahat.
Mencurangi ya, proses demokrasi yang harusnya fair.
Harusnya adil dan harusnya dihargai secara jujur dan adil oleh seluruh kontestan.
Jadi sama seperti teman-teman yang lain, ya, seluruh amicus curiae.
Dari apa?

Memang yang menjadi pertimbangan atau mohon maaf yang menjadi pendalaman dari hakim konstitusi.
Ada yang diterima sejak tanggal 16.
Tapi kami tadi diterima baik dan ini mudah-mudahan menjadi dukungan moral maupun dukungan etik.
Dukungan semangat, dukungan keadilan dari masyarakat Indonesia melalui Barikada.
98. Bang Hengki, mungkin ada alasan nggak ya kenapa dari Barikade 98 baru sekarang memberikan amicus curiae? Mungkin.
Gitu, biar lebih dipertimbangkan. Iya.
Kan setiap hari selalu ada kan. Selama diputuskan tanggal 16 terakhir, tiap hari kan teman-teman pasti ada.
Kami berkoordinasi juga dengan teman-teman yang lain.
Nah, ini hari ini adalah hari di mana pertimbangan-pertimbangan hakim sedang dilakukan di dalam.
Kami datang hari ini secara fisik juga supaya meneguhkan dukungan kita.
Tegas kepada mereka agar memutus seadil-adilnya.
Pilpres 2024. Bang, poin yang ditegaskan dalam amicus curiae dari Barikade 98 ini selain memutuskan Saad Ali itu.
Ada lagi nggak sih atau mungkin terhadap pemohon lebih ke pemohon atau seperti apa?
Ya, tentu ada catatan-catatan dari kami ya.
Catatan misalkan kita ingin hakim konstitusi ya, yang Mahkamah Konstitusi RI sendiri lahir karena proses reformasi itu harus dijaga.
Tidak boleh dianulir, mohon maaf, tidak boleh diganggu oleh semangat misalkan mewujudkan politik dinasti.
Ya kan? Anak keturunan ya menjadi melanggengkan kekuasaan melalui kekerabatan.
Dan selanjutnya sekian banyak kesaksian dari para ahli maupun kesaksian di lapangan.
Daripada praktisi pemilu kita kan menyatakan memang banyak sekali effort atau nepotisme yang dilakukan oleh penguasa.
Mengintervensi ya, proses jalannya pemenangan salah satu paslon di pemilu Pilpres.
Bang, dalam amicus hari ini mungkin boleh dijelaskan nggak kesimpulannya itu apa sih?
Apakah mendukung dari Barikade 98 mendukung PSU ulang atau mendiskualifikasi salah satu paslon, mungkin begitunya ada.
Iya. Aktivis

Jadi apa pun temuan ya, yang dihasilkan oleh pengadilan, kita akan mendukungnya.
Kami sih berharap, karena memang prosesnya sudah jelas-jelas bagi kami itu tidak adil sama sekali.
Ada kecurangan, ya tentu harus ada pemilihan ulang.
Berarti Barikade 98 merekomendasikan majelis hakim untuk mengabulkan permintaan pemohon ya?
Itu salah satu kesimpulan diskusi teman-teman seluruh Indonesia ya.
Untuk kalau memang ditemukan kecurangan, jelas disimpulkan ada kecurangan.
Kami meminta ada pemilihan umum pilpres ulang, khususnya pilpres ulang.